Produk-produk UMKM Indonesia harus menjadi tuan rumah di negaranya sendiri.
Harus membanjiri marketplace marketplace dengan produk-produk yang berkualitas, yang kompetitif.
Gerakan Bangga Buatan Indonesia ini harus disertai dengan gerakan peningkatan kualitas dan daya saing. Aku
Dua gerakan harus dilakukan secara bersama.